Taksi.
Tante boleh minta tolong gak sama kamu?
Tolong.
Jadi utang lo
Lunas.
Sekarang lo pikirin cara lain.
Supaya Roman gak bisa datang ke pertandingan.
Gue tau gue salah sih.
Gue rela kok kalau lu mau mukul gue.
Eh, gue pengen mukul lo.
Ngotorin tangan gue doang.
Supaya kamu bisa bebas dari bayi kamu.
eh tim awas
start full halasinih tim
Om sampai berani deketin Tante Tiana lagi.
Saya dan teman saya akan hajar Om.
Dan bawa Om ke kantor polisi.
Ini tempat ramai.
Lebih baik aku jangan cari masalah di sini.
Tante gak apa-apa?
Tante gak apa-apa kok, Roman.
Untung aja ketemu kamu di sini.
Tante, gimana kalau aku
Antar tante sampai pulang.
Ya udah deh, gak apa-apa.
Kamu mau kan temenin
Tante di taksi.
Soalnya tante takut orang itu ngejar tante lagi.
Tante tenang aja ya, aku ikut sama tante.
Tin, nanti kau ikutin aku dari belakang ya.
Aku bawa motor ya.
Nah, itu taksi.
Tolong rahasiain ini dari Wulan.
Maaf Tante, aku sama sekali nggak tahu persis masalah Tante sama laki-laki tadi itu apa.
Tapi kalau aku boleh kasih saran, lebih baik tante itu jujur sama Wulan.
Bagaimanapun juga kan Wulan anak tante juga.
Tante gak bisa, Roman. Situasinya terlalu rumit.
Laki-laki itu adalah mantan pacar tante.
Dulu kami saling mencintai.
Dan tante dipaksa untuk menikah dengan papanya Wulan.
Dan sekarang tante mau melupakan masa lalu tante.
Karena sekarang Tante benar-benar mencintai Om Andika.
Tapi laki-laki itu, dia tetap gak percaya sama tante dan gak bisa terima dengan keadaan ini.
Malah dia tetap mempersulit keadaan tante.
Tante juga bingung harus gimana lagi, Roman.
Apalagi kalau sampai papanya Wulan dan Wulan tahu, mereka pasti akan marah besar.
Dan pasti mereka akan salah paham sama tante.
Tante gak mau sampai kayak gitu.
Cinta itu menerima apa adanya, Tante.
Jadi kalau Om Andika benar-benar mencintai Tante, aku yakin Om Andika pasti mengerti ini.
Jadi menurut kamu tante harus gimana?
Kadang jujur itu berat, Tante.
Tapi 1000 kali lebih baik daripada kita terus-menerus menyimpan sebuah rahasia.
Apa yang sudah kukatakan? Dengan pongah aku bicara kejujuran.
Padahal aku menyimpan kebohongan.
Sembunyikan romansa dengan bidadariku.
Biarkan purnamaku tertutup awan.
Karena mengakuinya mengundang amarah, menghujamkan luka di hati orang-orang yang kami cinta.
Ini jusnya, Non.
Mbak Nah, Mama ke mana sih? Aku lihat di kamarnya nggak ada.
Oh, ibu pergi sama mamanya Mas Devon, Non. Kayaknya mau ke rumah sakit.
Gitu. Yaudah deh, makasih ya.
Nanti gue sama Roman enaknya jalan ke mana ya?
tugas diputus dan dekhei singkirin reggaelly
kau ialah suara yang lebih positif dari celaka kasur pengaruhan
siapa patron itu saja kejujuran mer gatherings keren sekali tuh
akhirnya itu juga anak tua kita
When I
Martin, makasih ya.
Kalian udah nganterin tante pulang.